Bukannya nenek udah gak mau ngeliat kalian berdua lagi.
Apa kalian sengaja ingin membuat keadaan yang tambah parah?
Gue gak pernah berharap kayak begitu, Sat.
Dan gue tahu lo itu marah sama gue gara-gara.
Nyokap gue udah bikin lo buta kan?
Tapi semua itu nggak sengaja, Sat.
Nyokap gue nggak sengaja.
Kalau dia udah tahu, kenapa dia nggak jujur?
Kok kita berhenti?
Ada Andre dan Dewi.
Sepertinya nenek ingin mengambil jalan lain.
Karena memang udah betul-betul nggak mau lagi lihat mukanya Andre.
Nenek itu udah gak mau lagi lihat muka kamu.
Bahasa tubuhnya kan udah kelihatan.
Nenek gimana kabarnya sekarang?
Baik-baik aja kan, Nek?
Tadi dokter bilang apa sama nenek?
Sudah membuat Satria buta. Kamu tahu.
Dre, kamu jangan khawatir ya.
Aku yakin nanti juga nenek gak marah lagi sama kamu.
Kamu coba aja terus baikin beliau.
Pasti hatinya luluh.
Selama ini nenek kan sayang banget sama kamu.
Ngapain kalian masih di sini?
Bukannya nenek udah gak mau ngeliat kalian berdua lagi.
Apa kalian sengaja ingin membuat keadaan yang tambah parah?
Gue gak pernah berharap kayak begitu, Sat.
Dan gue tahu lo itu marah sama gue gara-gara.
Nyokap gue udah bikin lo buta kan?
Tapi semua itu nggak sengaja, Sat.
Nyokap gue nggak sengaja.
Kalau dia udah tahu, kenapa dia nggak jujur deh?
Kenapa dia harus menyembunyikan selama bertahun-tahun?
Lo gampang aja bilang itu nggak sengaja, itu kecelakaan.
Karena yang mengalami kebutaan itu gua, bukannya lo.
Terus sekarang harus gimana, Sat?
Tapi lo tetap gak mau terima semua itu, Sat.
Lo pikir gampang gue memaafkan begitu aja, Andre?
Gampang gue ngelupain kejadian itu semua.
Kalau lo tahu, tolong kasih tahu gue gimana caranya nih.
Selama bertahun-tahun selama gue buta, Andre.
Udah, Sat. Udah, Andre.
Jangan berantem di sini, ini rumah sakit, nggak enak.
Udah, Andre, sebaiknya kita pergi aja.
Dalam keadaan seperti ini pun,
Andre tetap lebih menang dari aku.
Paling enggak dia punya Dewi.
Aku harus kehilangan segalanya gara-gara Tante Tanti.
Kamu nggak.
Kamu.
padahal kita punya panggilan dari daut
Jakan. Bapak tahu.
Sering banget kambuh, sakit-sakitan.
Sakitan.
Kan juga untuk ngebantu ibu.
Tapi kalau ada apa-apa,
Kamu jangan sungkan-sungkan ya minta tolong sama Bapak.
Gawat, ada Teh Dewi.
Dia ngapain di sini?
Saya mau jual.
Jamu dulu ya, Pak, takut kesiangan ya.
Salam, hati-hati, Wi.
Pada ngapain di sini?
Kita habis jenguk neneknya Andre.
Kok tadi Teteh ngeliat kamu sama Pak Jimmy sih?
Teteh kan udah ngelarang kamu.
Bergaul sama Pak Jimmy.
Dia udah bikin masalah di keluarganya Andre.
Teh, Teteh tuh jangan suka berprasangka buruk sama orang.
Pak Jimmy itu baik kok sama Maya.
Dia juga bukan sumber masalah di keluarga Mas Andre.
Keluarga Mas Andre aja yang udah bermasalah.
Gak usah cari kambing hitam lah.
Mai, kamu kok ngomongnya sembarangan?
Teteh tuh ngelarang kamu bergaul sama Pak Jimmy.
Itu ada alasannya.
Buat kebaikan kamu sendiri.
Asal kamu tahu, Mai.
Pak Jimmy itu sering banget bikin Teteh susah.
Bikin masalah sama Teteh.
Tapi Pak Jimmy nggak pernah bikin Maya susah kok, Teh.
Pak Jimmy baik sama Maya.
Teteh ngaca dong.
Selama ini, Ibu ngelarang Teteh deket kan sama Mas Andre?
Tetap aja kan Teteh deket sama dia.
Apa hak Teteh ngelarang Maya, Teh?
Teteh kayak nggak punya harga diri aja.
Kamu jangan kurang ajar, Mai.
Dewi udah kayak kakak kamu sendiri, tahu?
Dan kalau kita masih bersama,
Itu karena kita itu saling mencintai.
Bukan karena Dewi itu nggak punya harga diri.
Terserah Mas Andre dia mau ngomong apa.
Maya nggak akan dengerin Teteh.
Sebelum Teteh dengerin apa kata ibu.
Maya.
Firman? Hah?
Pada berantem ya?
Enggak kok, Bu. Masa sama saudara sendiri berantem?
Iya, Bu. Cuma lagi pengen diem aja, nggak ada apa-apa kok.
Kalau ibu sampai tahu masalahku sama Pak Jimmy.
Dan ibu juga tahu kalau sebenarnya yang namanya Pak Jimmy itu bapak Teh Dewi.